Harga cabai semakin meroket. Seperti di Pasar Sindang Kasing, Cigasong, Majalengka,
Jawa Barat. Pantauan harga pada Jumat siang, cabai rawit domba dijual dengan harga
Per kilogram dari sebelumnya Rp60.000 per kilonya. Tempe domba yang lagi mahal itu kisaran 100.000.
Biasanya kalau normal cuma 60 ribu per kilonya. Jenis cabai lainnya juga mengalami kenaikan.
Seperti cabai merah keriting, cabai hijau, dan cabai tanjung. Harga cabai tersebut semula
Naik menjadi Rp50.000 per kilogramnya. Sementara harga cabai di pasar tradisional
Gudang Tiga Raksa, Kabupaten Tangerang, Banten terpantau mengalami kenaikan pada Jumat siang.
Harga cabai rawit merah dan cabai merah keriting kini tembus di harga Rp80.000 per kilogram.
Padahal sebelumnya hanya Rp30.000 per kilogram. Sedangkan harga cabai rawit hijau.
Yang semula hanya Rp30.000 per kilo kini naik dua kali lipat menjadi Rp60.000 per kilogram.
Pedagang mengatakan kenaikan harga terjadi sejak 4 hari terakhir. Diduga kurangnya pasokan imbas.
Kemarau panjang membuat harga sayuran melambung. Hal ini tentu memberatkan konsumen. Kita dikurangin.
Penggunaan cabai di rumah. Jadinya biasanya nyambel 5.000 sekali nyambel, ini 5.000 sekali bagi dua.
Jadi tambahin tomatnya yang banyak. Berarti berat Bu ya? Iya, berat banget. Semua serba naik, beras naik, cabai naik.
Pedagang dan konsumen berharap pemerintah dapat segera mencarikan solusi agar harga cabai di
Pasaran dapat ditekan.
Tim Liputan CNN Indonesia.